Usai menjalani sidang pada Selasa sore, terdakwa kasus berita bohong Ratna Sarumpaet menyampaikan permohonan maafnya kepada dokter bedah Bina Estetika karena sudah melibatkan dalam kasus hukum.
Sementara dalam keterangannya di persidangan, dokter spesialis bedah plastik Rumah Sakit Bina Estetika mengakui terdakwa Ratna Sarumpaet benar menjalani operasi plastik pada 21 September 2000.
Selasa sore, terdakwa kasus penyebar berita bohong Ratna Sarumpaet tiba di Rutan Polda Metro Jaya usai menjalani sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dengan agenda kesaksian dari pelapor.
Mantan aktivis perempuan itu menyampaikan permohonan maafnya kepada dokter Bina Estetika yang dimintai keterangan dalam sidang.
Ratna mengaku dokter bedah operasi plastik yang dihadirkan jaksa tidak mengetahui kasus kebohongan yang dilakukan oleh dirinya.
Sidik ya, saya melalui kalian minta maaf sama dia. Dia nggak salah, ya. Jangan terkesan seolah-olah dia nggak salah. Dia dokter yang baik dan aku pakai dia dari usia saya 60 tahun. Jadi udah sering saya pakai. Sidang selanjutnya gimana, Bu? Hari
Tanggal 2 dan.
Mulai dari situ akan dua kali dalam seminggu.
Dalam persidangan, dokter spesialis bedah plastik Rumah Sakit Bina Estetika Sidik Setia Miharja mengakui terdakwa Ratna Sarumpaet benar menjalani operasi.
Tepatnya pengangkatan kulit wajah pada tanggal 21 September 2015.
Kesaksian dokter itu menguatkan dakwaan jaksa penuntut umum bahwa Ratna tidak mengalami penganiayaan.
Dr. Sidik menjelaskan pada 20 September 2018, Ratna berkonsultasi dengan dirinya terkait rencana melakukan operasi plastik untuk mengurangi kerutan di wajah.
Setelah berkonsultasi, pada 21 September 2018, Dr. Sidik sendiri yang melakukan tindakan medis pengangkatan kulit wajah Ratna.
Usai operasi, Ratna menjalani proses penyembuhan rawat inap di Rumah Sakit Bina Estetika sampai 24 September 2019.
Selain Dr. Sidik, JPU juga menghadirkan Direktur Rumah Sakit Bina Estetika, Dr. Gigi Desak Gede Kristina, dan Kepala Perawat Rumah Sakit Bina Estetika, Aloysius.
Dalam kesaksiannya, Direktur Rumah Sakit Bina Estetika, Dr. Gigi Desak Gede Kristina pun mengakui terdakwa menjalani rawat inap operasi plastik pada periode 21 sampai 24 September 2016.
Rencananya, sidang lanjutan terhadap Ratna Sarumpaet akan digelar pada 2 April 2019 mendatang.
Agendanya, keterangan saksi.
Yang meringankan.
Tim Liputan CNN Indonesia.